Stasiun Rangkas Bitung, Banten terus dipadati para penumpang yang akan melakukan perjalanan arus balik ke berbagai daerah di Jabodetabek menggunakan KRL Commuter Line.
Kepadatan terlihat dari antrean tiket pemberangkatan hingga pintu masuk menuju stasiun, saudara.
Menurut Kepala Stasiun Rangkasbitung, kepadatan arus balik ini terhitung mulai H+1 Lebaran dan terus mengalami peningkatan hingga hari ini.
Rata-rata penumpang arus balik setiap harinya mencapai 47.000 penumpang.
Arus balik kita menyediakan 67 KRL tujuan Tanah Abang, kemudian untuk KA lokal tujuan Merak.
Kita siapkan 7 kereta.
Untuk arus balik di stasiun Rangkasbitung untuk terhitung mulai H+1 sampai dengan H+4 hari ini terlihat peningkatan yang sangat tinggi sekali di H+4 hari ini ya.
Untuk rata-rata setelah arus balik kemarin kita mencapai di angka 47.000 penumpang.
Hingga Minggu malam, Saudara, Stasiun Gubeng Surabaya terus dipadati penumpang.
Daop 8 Surabaya bilang lebih dari 10.000 penumpang tiba di stasiun Gubeng.
Sementara 5.000 penumpang berangkat dari Stasiun Gubeng.
Guna mengantisipasi kepadatan, Daop 8 Surabaya mengoperasikan 11 kereta jarak jauh tambahan.
Minggu malam, terminal bus Kampung Rambutan ramai kedatangan bus yang mengangkut pemudik, saudara.
Tak hanya dari wilayah Jawa Barat, Jawa Timur maupun Jawa Tengah, bus kedatangan dari Pulau Sumatera pun ramai menurunkan penumpang.
Sejak Minggu siang, ada 5.992 orang yang tiba di terminal bus Kampung Rambutan.
Perkirakan lonjakan arus balik terjadi pada malam nanti.